Saudara, Timnas Indonesia akan menghadapi Vietnam di laga kualifikasi Piala Dunia 2026.
Zona Asia Grup F di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta malam nanti.
Pertandingan antara Timnas Indonesia versus Vietnam akan digelar di Stadion GBK.
Pukul 20.30 waktu Indonesia Barat malam nanti.
Sejumlah persiapan telah dilakukan di sekitar Stadion GBK pada Kamis siang.
Tampak aparat kepolisian terlihat sudah bersiaga untuk melakukan pengamanan.
Baik di dalam maupun di luar area stadion.
Sejumlah penonton juga sudah tampak terlihat di Stadion GBK.
Untuk menyaksikan laga Timnas versus Vietnam.
Mereka yakin timnas akan mengalahkan Vietnam nanti malam. Pak, untuk 3 poin, apakah itu mungkin? Oh mungkin, saya optimis karena semangat.
Dan dukungan dari penonton sangat besar sekali.
Apa Pak pesan baik itu untuk Shin Tae-yong, pelatih ataupun para pemain?
Untuk para pemain tetap semangat dan tetap berjuang secara optimal.
Mudah-mudahan kita bisa menang.
Saudara, laga kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia Grup F.
Antara Timnas Indonesia versus Vietnam di Stadion Gelora Bung Karno.
Malam nanti dipastikan akan dipenuhi supporter Indonesia.
Sebanyak 48.000 lembar tiket yang disediakan PSSI telah habis terjual.
Ini diketahui dalam unggahan di akun Instagram Timnas Indonesia.
Tiket yang dijual ada 4 kategori dengan harga termurah Rp100.000.
Hingga termahal Rp750.000.
Dan saudara, situasi terkini di kawasan Stadion
Gelora Bung Karno, Jakarta, jelang laga Timnas versus Vietnam.
Apakah sudah ada penonton yang datang ke area Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta sekarang?
Kalau bisa dipastikan sebenarnya nanti jelang pertandingan antara Timnas Indonesia.
Melawan Vietnam pada pukul 8.30 malam waktu Indonesia Barat.
Ini dipastikan akan menyala merah dan meriah untuk memberikan dukungan.
Kepada skuad Garuda dan juga pelatih Shin Tae-yong.
Yang mana memang bisa dipastikan dari akun PSSI bahwa sebanyak 48.000 tiket ini.
Sudah ludes habis terjual sejak tanggal 20 Maret atau kemarin.
Ya, memang tiketnya ini bisa dijangkau masyarakat mulai dari harga Rp100.000.
Hingga Rp750.000 untuk VIP.
Nah, sementara itu kalau melihat daripada sudahkah ramai pengunjung.
Ataupun masyarakat Indonesia yang sudah terlihat antusias untuk menantikan pertandingan.
Skuad Garuda yang jelas sekarang ini sudah beberapa orang yang sampai.
Bahkan tadi ada salah satu penonton ini yang jauh-jauh dari Lampung.
Sudah hadir di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Sejak pukul 13.30 menit waktu Indonesia Barat.
Padahal untuk pemeriksaan ataupun juga untuk penukaran tiket ini belum.
Ataupun di arena GBK sendiri ini akan ramai mungkin di jelang waktu sekitar.
Puasa ataupun mulai pada waktu 4 sore waktu Indonesia Barat.
Sementara untuk persiapan di sini sudah dibuat sedemikian rupa.
Jihan dan juga saudara, di belakang saya.
Ini adalah arena tepatnya di gerbang G yang mana menjadi salah satu pintu masuk.
Dan menjadi tempat antrian bagi masyarakat Indonesia.
Yang hendak menonton pertandingan antara Indonesia versus Vietnam.
Ada sejumlah pintu masuk dari gate A sampai dengan gate H.
Begitu yang ada di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Pengamanan juga sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Yang dipimpin oleh Kepolisian Resor Jakarta Pusat.
Dan juga tadi sudah terlihat pasukan pengamanan presiden.
Yang memang sudah memasuki area jogging track di Stadion GBK sendiri.
Karena kita ketahui sejumlah pihak yang hadir.
Utamanya adalah Presiden Joko Widodo.
Yang memang tidak dipungkiri bahwa sudah langganan.
Ketika timnas Indonesia bermain, dirinya juga mengikuti.
Untuk sekedar memberikan support kepada timnas Indonesia.
Dan perlu diketahui, Jihan dan juga saudara,
Untuk pertandingan antara Timnas Indonesia dengan Vietnam.
Ini menjadi hal yang menarik tentunya.
Karena bisa dibilang saat ini timnas Indonesia.
Memang meskipun masih ada di peringkat.
Ataupun masih ada di posisi bawah grup kualifikasi di grup F.
Ini memang di pertandingan hari ini bisa dipastikan harus
Indonesia ini harus bisa menang.
Selain untuk bisa menjadi kebanggaan Indonesia.
Tapi ini juga menjadi apa ya untuk memperbesar peluang.
Agar kans timnas Indonesia untuk lolos ke fase berikutnya.
Di koalisi Piala Dunia 2026 zona Asia ini terbuka.
Ini bukan pertandingan pertama melawan Vietnam, Jihan dan juga saudara.
Ini di tanggal 19 Januari 2022.
Babak grup Piala Asia Qatar 2022.
Ini dimenangkan Indonesia sendiri dengan skor 1.
Kala itu berarti bukan ketidakmungkinan.
Bahwa hari ini juga kita optimis sama-sama mendukung.
Baik, kita optimis dan dukung bersama.
Laga Timnas Indonesia melawan Vietnam nanti malam.